Udah tahu belum buku kredit saya hilang di mana?
Maaf, maaf, ini kan bulan puasa.
Jadi saya siram aja.
Mendingan bapak seguyur angguran.
Pembayaran kredit aku.
Diundur lagi ya.
Gak usah ngomongin kredit.
Kalau di sini jadi malu.
Sebenarnya sih buat situ.
Supaya kalau didengar sama yang lain.
Jadi nggak ada perbedaan gitu.
Nggak ada pilih kasih.
Sampai kapan sih?
Sampai tahun depan, Mas Ramzi.
Malah pada ngintip.
mak padengin tv
udah semua bubar

Gua bilangin ya, itu si Mira gak taunya perempuan matre yang suka sama si tukang.
Bercanda aja nih. Lu juga nih, perempuan matre, kawin sama Pak Gino cuma pengen duitnya doang. Hei, ngomong bubar, bubar.
Gue tunggu.
Di rumah lu. Apa lu?
Udah.
Ampun.
nah aku aku
nah aku aku
gak gak gak
Banget dah.
kacau kata banget
kacau kata banget
Masih.
Bersihin kaca kotor banget. Iya, Bang. Kaca.
Sana lu pergi.
Alasan lu bisa Iya. Iya, benar. Susah banget lu alasan.
Alasan bersihin kaca.
Ya, Mir harus dijelasin.
Kalau nggak biar nggak terjadi.
pak pak pak pak
udah udah udah
Mas, mas, mas, mas. Udah ya. Udah, lu enak-enak aja lo sama laki-laki lain lo. Saya jelasin ya.
udah udah udah
Perasaan dari tadi gua nggak ngelihat buku tagihan.
Mana buku gue?
Pada enak dong kalau tuh buku hilang.
Nggak tahu tagihan udah berapa hari.
Perasaan tadi di rumah juga kagak ada.
Ye, Komando Pasukan Hansip Nasional.
Minta kirimin pasukan, Pak.
Satu batalion aja.
Ada keperluan, Pak.
Ada sesuatu yang hilang.
Bilang ganti suaranya. Itu.
Udah diganti, Bos. Ganti.
Ganti bos, lo ngeledek gue lo.
Lu pikir lu mau ngiringin
Seluruh warga gang dan
Untuk sementara ini, bukan penagihan, tapi
Saya hilang. Terima kasih. Anjing depan.
Minggir, minggir, emang rumah lo.
Eh, Gigi diam ya.
Ah, lo tuh burung betet.
Gue tahu buku gue ada di dalam.
Gak ada, gak ada.
Udah tahu belum buku kredit saya yang di mana?
Ini kan bulan puasa.
Jadi saya siram aja.
Mendingan bapak saya guyur.
Gue bawain dukun yang spesial buat lo.
Pokoknya terbaik dan berpengalaman.
Ini dukun udah ngebantuin 100 orang ngelahirin.
Tanpa kasus aborsi.
Gue lagi suruh nyari buku pinjaman gue.
Buku kreditan hilang.
Lo kagak ada terima kasihnya lo.
Dia suruh cari aja tuh hari-hari.
Pasti top deh otaknya.
Pasti ketemu buku lu.
Nggak ada yang beres lo.
Gue gak butuh profesor.
Yang gue lagi butuh nih sekarang orang yang bisa ngeliat.
Sekarang buku tagihan gua ada di mana?
Siapa yang lebih pintar?
Siapa tahu aja Bu Kredit itu bisa ketemu.
Lu mah tenang aja.
Ya udah jelas lah dukrun.
Serah lo dah.
Yang bener, Bu, ya.
Anggap aja kita ngadu jangkrik. Nih.
Lagian gue puasa percaya sama dukun.
Baru aja beres.
gak ada beres
Tulisan kecil-kecil amat sih ya.
Pakai baca koran segala.
Kerjaan di dapur numpuk lo enak-enak jograng lagi.
Lu aja dibilangin.
Buku kredit Ramji hilang.
Terancam bangkrut.
Aduh.
Kenapa sih kok bawa koran aja senangnya sampai kayak gitu ya?
Saya bukan masalah sekolahnya.
Nih, lihat nih ada berita dong.
Buku kreditnya Ramji hilang, dia terancam bangkrut.
Ada.
Kalian berisik begini? Hah?
Kampung kita terbebas dari hutangnya Raffi.